Anda menyaksikan segmen Teman Ramadan bersama saya Tili Reabella.
Saudara, Masjid Wapauwe merupakan masjid tertua di Maluku.
Yang berdiri kokoh tanpa pasak dan paku.
Masjid ini dibangun sejak tahun 1414 oleh Perdana Jamilu.
Dan menjadi saksi penyebaran agama Islam di Maluku.
Masjid Tua Pauwe terletak di Desa Kaitetu,
Kecamatan Leihitu, Kabupaten Maluku Tengah.
Masjid ini merupakan salah satu masjid tertua di Maluku.
Yang awalnya dibangun di lereng Gunung Wawane.
Pada tahun 1414 oleh Perdana Jamilu.
Keturunan Kesultanan Jailolo dari Moluku Kieraha, Maluku Utara.
Masjid ini merupakan saksi penyebaran agama Islam di Maluku.
Oleh Perdana Jamilu yang datang ke Tanah Hitu.
Untuk siar Islam tahun 1400 di lima negeri.
Yaitu Asen, Atetu, Tahala, Wawane, dan Nuhuhali.
Masjid yang pada awalnya bernama Wawane tersebut
Sempat mengalami perpindahan tempat.
Dari lokasi awalnya ke negeri Tahala.
Yang berjarak 6 km di sebelah timur Wawane pada tahun 16.
Akibat serangan Belanda yang datang ke tanah itu pada 15.
Pada tahun 1646 saat Belanda menguasai tanah itu,
Masyarakat kelima negeri diminta turun dari gunung ke pesisir oleh Belanda.
Dengan berpindahnya warga, Masjid Wapauwe pun ikut berpindah ke lokasi saat ini.
Waktu turun dia punya perlengkapan ibadah semua lengkap.
Yang kita masih gunakan ini.
Ada beduknya juga, ada mushaf Al-Quran tulisan tangan.
Ada mimbar juga masih asli.
Ada juga timbangan zakat fitrah tempo dulu.
Jadi masjid ini tanpa paku, tanpa pasak.
Dan di belakang ini ada tiang alif yang pertamanya.
Yang kita berdiri sekarang ini sudah ruang tambahan.
Ini aslinya dia punya bangunannya 10 kali 10. Ya.
Selain sejarah panjang Masjid Wapauwe,
Keunikan dan daya tarik masjid tertua bersejarah di Maluku ini.
Yaitu terletak pada konstruksinya.
Tanpa menggunakan pasak dan paku.
Serta koleksi dua Al-Quran tulisan tangan.
Tanpa hiasan pinggir yang selesai ditulis pada tahun 1550 dan 1590. Yahya Lating,